Pak Demang, saya mau ikut lomba menyanyi.
Nama panjangnya siapa?
Itu nama panjangnya. Iya.
Iya, panjang ya bang ya.
Terus deh, Bang.
Kalau masalah nyanyi.
Tidak ada lawan.
Kamu tuh kok nggak ada kapok-kapoknya kenapa sih? Hah?
Orang mengganggu rumah tangga orang itu dosa.
Mulai sekarang kamu tak hukum.
Gak boleh masuk, gak boleh makan.
Terserah kamu makan apa.
Makan apa kek? Terserah lu.
Kan gue yang masak.
gak boleh makan pak
Makan, Pak. Pak. Pak.
Tega banget dah.
Ke mana ku harus pergi?
Pergi.
Tiada.
Tiada orang yang peduli.
Apa nih kebun gue jual aja?
Buat biaya kawinnya si Jejen.
Tiada, tiada orang yang peduli.
Haruskah diriku mati bunuh diri?
Tetapi diriku takut pada Ilahi. Lah, itu kan si Ella mau ngapain dia?
Weh, weh, weh, Ella. Ella, Ella, Ella.
La, lo bunuh diri lah, ya Allah, la, lo ngapain?
Lu bunuh diri lah.
Aduh lah, maafin gue banget lah.
gue gak bisa berhenti
Nyelamatin lo lah.
Aduh, sakit banget pala gue nih, La.
Lah, bunuh diri dosa lah.
Ya Allah, Wak.
Lu kalau udah apa-apa sharing lah.
Jangan sendiri-sendiri doang.
Lu simpen lah, lu mau di diri lu bego bener.
Lu ngapain lu? Lu bukannya bunuh diri?
Idih, bunuh diri mah kagak boleh, Tuan Demang.
Ella mah cuman metik kembang.
Tuh, lihat tuh kembangnya.
Ya kan? Ketipu.
Baru diguyur gitu aja udah masuk angin.
Ya kan dingin, mah.
Makanya jadi laki-laki tuh jangan kegatelan.
Main godain si Ella terus.
Kok yang godain istrinya kek?
Syukur deh, Be.
Doain mak ya, biar menang.
Bukan apa-apa, Ma.
Pak.
Ampun, ampun, jangan, jangan, jangan.
Aduh, aduh, aduh.
Gue ngomong.
Terlalu. Terlalu. Masih sendiri kayak gitu terus. Jangan kabur. Jangan kabur.
Siapa nih? Ye.
Pak Dem, Budem, saya mau daftar jadi penyenyong.
Alias penyanyi ya.
Iya, deh.
Ya wis, madem iki. Deh.
Apa pancene error?
Pak Dem, saya juga mau daftar.
Lu mau ikut juga lu?
Pan Yayang Eya juga ikut.
Makanya ayah kagak mau ketinggalan.
Aye mau jadi penyanyi blangdut.
Panjang lu siapa?
Nama panjang Ipan Panhyur S.
Mansur apa Manyur?
Kayak pernah denger.
Ya, Ipan yang wajahnya tampan walaupun tukang sayur.
Eh, lu kagak pantas ikut beginian.
Yang pantas tuh gue, bukan lo.
Gua mau ikut emang kenapa? Hah? Apa? Apa?
Apa urusan lu?

Pak Demang.
Nama panjangnya siapa?
Itu nama panjangnya. Iya.
Iya, panjang ya Bang ya.
Terus deh, Bang.
Kalau masalah nyanyi.
Tidak ada lawan.
Pak Demang, saya dong mau daftar.
Hei, pembantu malah ikut-ikutan lumba.
Di sini mana ada penyanyi dangdut emak-emak.
Mama mah pantasnya di dapur.
Nih, kalau emak ada.
Bubar, bubar.
Oh, udah.
Daftar, daftar lomba dangdut.
Ya udah deh bang, boleh deh bang.
Boleh be, babe kan baik ya.
Iya bang, udah biarin aja.
Kan Aye ikutan juga.
Nya anak ikutan kan kompak be, Kopro babe ikutan juga.
Tapi nggak usah deh, Babe kan yang ngadain ya.
boleh ya be boleh ya
Yang Eya. Eni.
Pribadi, Ong.
Waalaikumsalam.
Udah pindah profesi.
Yayang Eya tega banget.
Abang bukan tukang minta-minta.
Ya yang ya, Abang Ipan datang kemari ada maksud dan tujuan.
Ih, Bang, ya Allah, Bang.
Ella takut bang sama ular mah.
Dasar lu, Bang.
Yayang Ea jangan takut.
Ini ularnya udah jinak.
Soalnya nih ular baru dicabut giginya dari dokter gigi.
Ah, kok ular, Bang?
Dibilangin jangan takut.
Ya yang Eya, ini ularnya ular sendok.
Kan Yayang Eya jogetnya joget goyang ular sendok.
Makanya Bang Ipan bawain yang benerannya.
Ya ampun, Bang. Makasih ya, Bang ya.
Abang perhatian banget sama Ella.
Udah kayak presiden.
Presiden merhatiin Yayang Eya.
Ada juga Bang Ipan yang merhatiin.
Ya, yuk latihan yuk.
Kodok lu apa ular?
Lu jangan galak-galak.
Ya, nimba.
Ikutin tariannya sesuai sama ular.